Ya, kami baru saja mendapatkan informasi seorang warga di Komplek Pemukiman Cipinang Indah Duren Sawit, Jakarta Timur.
Menemukan benda mencurigakan di depan sebuah rumah warga pada Jumat pagi.
Ya, benda mencurigakan tersebut berbentuk tabung, berbungkus selotip hitam dengan jam analog yang tersambung oleh kabel.
Benda mencurigakan tersebut awalnya tersimpan di dalam tas ransel dan ditemukan di depan salah satu rumah warga.
Benda mencurigakan tersebut kemudian sempat dipindahkan ke atas trotoar untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Tim Gegana yang tiba di lokasi langsung memberikan garis polisi dan menutup lokasi sekitar penemuan benda mencurigakan tersebut.
Ya, untuk mengetahui bagaimana situasi dan update terkini, kita tersambung melalui sambungan telepon.
Dengan jurnalis Transmedia Efrizal yang berada di lokasi wilayah.
Bagaimana kronologi penemuan benda mencurigakan ini, Rizal?
Untuk kronologis penemuan benda mencurigakan di Kompleks Cipinang Indah 2 ini pertama kali ditemukan oleh warga sekitar.
Oke, selanjutnya apakah di sana sudah ada pengamanan dari polisi di Cipinang tersebut?
Untuk di komplek Cipinang 2 ini sudah dilakukan pengamanan ketat dari Brimob Polda Metro Jaya, Gegana Polda Metro Jaya.
Serta polisi wilayah seperti Polsek Durensawit dan Polres Jakarta Timur.
Ya, lalu ada berapa jumlah personil yang diterjunkan dan juga pada pukul berapa dan apakah sudah ada rilis resmi atau pernyataan resmi?
Yang Anda ketahui dari pihak kepolisian terkait penemuan benda aneh ini?
Untuk sampai saat ini.
Belum ada keterangan dari pihak kepolisian, namun warga yang menemukan benda tersebut mengatakan untuk penemuan tersebut ada di depan rumah mantan anggota DPR Ahmad Muhammad Yani.
Baik, Efrizal, ini bisa dideskripsikan kepada kami seperti apa bentuk benda mencurigakan di sana?
Bisa diceritakan kepada kami dan juga dideskripsikan seperti apa bentuk bendanya?
Untuk benda tersebut seperti bentuk kotak panjang, kotak lonjong, dan ada timer seperti jam timer.
Lalu Efrizal, ini apakah benda yang tadi Anda sebutkan ini sudah diamankan atau apakah masih berada di tempatnya semula?
Petugas Gegana yang datang di lokasi kejadian langsung mengecek dan melakukan pemindahan benda yang mencurigakan tersebut ke mobil Gegana.
Oke, Afrizal, ini dugaan pertama, dugaan saat ini apa, Afrizal, dari kepolisian?
Untuk dugaan saat ini pihak yang berwenang belum memberikan keterangan sama sekali.
Namun di benda yang ditemukan oleh warga ini memiliki jam yang masih aktif dan ada beberapa lilitan kabel.
Ya, lalu berarti saat ini tim Gegana juga masih menangani benda tersebut dan terkait masyarakat di sana sendiri, Efrizal, apakah ada warga yang dievakuasi atau diungsikan?
Dan apakah ada arahan khusus begitu dari pihak kepolisian kepada warga

Saat gegana tiba, untuk warga sekitar, yang warga perumahan sekitar langsung dievakuasi keluar untuk mencegah hal yang tidak diinginkan.
Baik, hingga kini kami terus menunggu ya update-nya. Boleh diceritakan sekali lagi Afrizal, ini bagaimana kronologinya?
Dan situasi terkini di sana seperti apa?
Untuk kronologinya, seorang warga menemukan sebuah tas, nah, dan akhirnya beliau tidak berani untuk membuka dan beliau memanggil security lalu dibuka dengan berat hampir 2 kilogram menurut warga.
Dan dibuka, saat dibuka ditemukan sebuah kotak panjang dengan jam yang.
Masih bergerak serta lilitan kabel.
Oke, berarti terakhir Efrizal, ini dari berdasarkan pantauan Anda, berapa radius dari tempat ditemukannya benda itu untuk kemudian warga di sekitar tempat benda, rumah warga di sekitar tempat benda ditemukan itu diungsikan?
Berapa radius yang menjadi zona atau area steril di sana?
Untuk benda tersebut langsung dipindahkan ke tanah kosong sekitar 500 meter dari.
Oke. Baik, baik. Terima kasih Efrizal. Kita akan terus memantau dan juga mengupdate informasi dari penemuan benda mencurigakan di Cipinang.
Terima kasih atas informasinya, Efrizal, jurnalis Transmedia.